Kecelakaan yang melibatkan dua kendaraan terjadi di ruas tol Jakarta Cikampek.
Kecelakaan membuat mobil terbalik dan terbakar.
Peristiwa berawal saat sebuah minibus pecah ban di lajur 3 dan 4 Tol Japek arah Jakarta.
Minibus kemudian tertabrak mobil pick-up bermuatan cabai yang melintas di jalur yang sama.
Akibatnya, kendaraan terseret dan terbakar, sementara pengemudi dan kernet mobil pick-up mengalami luka.
Akibat kecelakaan, arus lalu lintas arah Jakarta sempat macet.
Dalam waktu yang bersamaan datang kendaraan Mitsubishi.
300 datang dari arah sama, Cikampek menuju arah Jakarta.
Sehingga bagian depan sebelah kanan membentur bodi belakang kendaraan Toyota Avanza.
Kedua kendaraan tersebut kemudian mengalami terpental ke depan dan mengalami terbakar.
Jadi kebakarnya di TKP kendaraan Avanza tersebut.